Izinkanlah saya atas nama pasangan calon presiden dan wakil presiden Republik Indonesia.
Dalam rangka pemilihan umum tahun 2019 ini.
Untuk membacakan statement yang kami susun.
Untuk menanggapi pengumuman KPU dini hari.
Tadi pagi ya, sekitar jam 2 pagi.
Seperti yang telah disampaikan.
Pada pemaparan kecurangan pemilu 2019.
Di Hotel Sahid Jaya.
Pada tanggal 14 Mei.
Yang dilakukan oleh KPU.
Untuk memberi kesempatan kepada.
Proses.
Sehingga benar-benar mencerminkan.
Hingga pada saat terakhir.
Yang diumumkan oleh KPU.
Pengumuman rekapitulasi hasil tersebut.
Pada pemilu 2019 ini.
Menyuruhkan kepada seluruh komponen masyarakat.
Keamanan dan ketertiban umum.
Selalu dilaksanakan dengan damai.
Juga pernyataan-pernyataan kami.
Saya kira itu bisa menjadi.
Mengetahui sikap kita ke depan.